Maskapai Lion Air mengumumkan jadwal penerbangan domestik khusus akan dimulai pada Minggu 3 Mei 2020.
Namun hingga Sabtu 2 Mei, pihak otoritas bandara serta pengamanan belum mendapat kepastian soal jadwal tersebut.
Kapolresta Bandara Soekarno-Hatta, Kombes Pol Adi Ferdian Saputra menyatakan,
Hingga saat ini pihaknya belum menerima kabar pasti soal rencana penerbangan esok.
Meski begitu, kepolisian terus berkoordinasi dengan pihak otoritas bandara untuk mengantisipasi jika kabar tersebut dilaksanakan.
Sejauh ini Polresta Bandara Soekarno-Hatta telah melakukan pengamanan di setiap terminal Bandara Soekarno-Hatta, baik domestik maupun internasional.
Polri sedang melaksanakan operasi kepolisian terpusat ya dengan sandi operasi Ketupat Jaya 2020 untuk di Polda Metro Jaya.
Ini merupakan operasi kemanusiaan dalam rangka Ramadan dan Idul Fitri.
Memang kita ketahui bersama di Bandara Soekarno-Hatta.
Kita mendirikan posko pengamanan ya untuk antisipasi dalam rangka mengantisipasi penanggulangan wabah virus COVID-19 ini.